Untuk pertama kali, Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka mengadakan open house di rumah dinasnya.
Loji Gandrung pada peringatan Hari Raya Idul Fitri 2023. Gibran bersama istrinya Selvi Ananda.
Secara langsung menerima seluruh tamu yang datang di Selasar. Tradisi open house ini menjadi yang
Pertama setelah 2 tahun pandemi pasca Gibran dilantik menjadi wali kota. Yang jelas ya ini.
Momen yang baik untuk saling memaafkan, silaturahmi dengan warga, dan sekali lagi ini pertama kalinya.
Lahir dan batin. Terima kasih untuk seluruh warga. Ini kita di hari yang luar biasa ini semuanya.
sudah kompak di tanggal dua satu ratus dua puluh dua semuanya kompak semuanya saling toleransi dan saya kira ini momen
yang sangat yang sangat menarik dan saya kira ini momen yang sangat menarik dan saya kira ini momen yang sangat
Sangat baik sekali untuk saling memaafkan, dan saya kira dengan banyaknya pemudik yang datang ke
Kota Solo ini benar-benar men-trigger pemulihan ekonomi. Tamu undangan yang hadir di antaranya sejumlah
Pejabat setempat, warga kota Solo hingga pendatang. Para tamu disajikan dengan santapan dan hiburan.
Dari kemarin sih datang dari Cilacap, nyampe sini sekitar jam 2 siang. Terus tadi sempat sholat di
Setelah sholat kita berkunjung ke tempatnya Bapak Gibran.
Ingin silaturahmi, open house, gitu. Kita datang ke sini.
Kita baru pertama kali.
Kalau kesan saya pertama kali adalah kesederhanaan itu kelihatan sekali.
Bagaimana saya lihat masyarakat yang ada ini.
Ternyata masyarakat ini masyarakat apa ya yang majemuk itu bisa diterima semua oleh Mas Gibran.
Ini saya lihat dan saya apresiasi luar biasa.
Open house digelar setelah sebelumnya Gibran mengikuti sholat Id di Balai Kota.
Selepas open house, Gibran mengikuti agenda silaturahmi bersama Presiden Joko Widodo.
Dan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Tim Liputan CNN Indonesia, Solo, Jawa Tengah.